Menurut Arik, menjadi santri adalah tentang mencari keberkahan dari ilmu yang disampaikan seorang kiai atau guru.
Untuk selanjutnya bisa disebarkan dan diamalkan kembali ke masyarakat luas.
Mula saya berkeinginan mondok, melanjuti pondok karena kebetulan saya SMP dan SMA-nya mondok.
Jadi sekitar 6 tahun saya sudah mondok dan lanjut lagi diamanahi oleh guru saya untuk terus mencari keberkahan ilmu di pesantren, seperti itu.
Yang dipelajari mungkin.
Pada awamnya ya, pada umumnya mungkin dari akidah, agamanya seperti akidah, fikih, akidah kan masuk tauhid, hadis, dan di sini ada khusus yaitu Al-Quran.
Memang di sini diidentik dengan hafalan Al-Qur'annya.
Hal yang sama juga diamini oleh Afifah.
Ia rela merantau jauh dari Aceh ke Depok setelah lulus SMA untuk menghafal dan belajar ilmu Al-Quran.
Ia tak ragu meski harus tinggal bersama di bawah satu atap dengan banyak orang.
Itu merupakan suatu dasar ya agama.
Apalagi kita yang notabene-nya misalnya beragama Islam, pasti kita membutuhkan ilmu.
Sholat saja kita kalau misalnya beramal tanpa ilmu itu sama aja gitu, nggak ada nilainya gitu.
Jadi kita perlu berilmu, setidaknya untuk diri kita sendiri seperti itu.
Pesantren telah menjadi simpul penting dalam perjalanan sejarah bangsa Indonesia.
Sejumlah tokoh bangsa lahir dari balik dinding-dinding pesantren.
Sebut saja Kiai Haji Ahmad Dahlan, Kiai Haji Hasyim Asy'ari, Kiai Haji Wahid Hasyim, dan Presiden Indonesia keempat Abdurrahman Wahid.
Berbeda dengan lembaga pendidikan formal, pesantren memiliki kekhasan tersendiri.
Sosok kiai menjadi sentral dan sangat dihormati di kalangan para santri.
Pesantren juga menjadi rujukan dalam persoalan sosial dan berperan membangun kultur di tengah masyarakat tempat ia berdiri.
Agar tetap bisa relevan di tengah masyarakat, pesantren juga menghadapi tantangan untuk bisa mengikuti perkembangan zaman termasuk penggunaan teknologi. Masing-masing dilengkapi dengan ruangan ber-AC,
Ya, kaidah fikih itu pernah punya suatu kaidah bahwa.
Jadi kita mempertahankan nilai-nilai luhur ya yang sudah diwariskan oleh para pendahulu kita ya, generasi salafus soleh, para ulama ya, para wali Allah.
Itu kita bungkus dengan sesuatu yang baru.
Jadi secara substansinya sama, tetapi aksesoris.
Ya, atau formatnya, metodenya.
Mengikuti perkembangan zaman.
Meski kerap digempur anggapan-anggapan miring seperti adanya kasus pelecehan seksual atau paham radikal,
Nyatanya pesantren masih menjadi pilihan banyak orang tua untuk tempat pendidikan anaknya.
karena di masa akan datang agama itu sangat penting buat anak kita
Akan datang, agama itu sangat penting buat anak kita.
Dan dalam pergaulan sekarang-sekarang ini kan banyak yang kejadian-kejadian dari pelecehan anak-anak dari kecil-kecil itu.
Maka dari usia dini ini saya memasukin anak saya ngaji di sini.
Biar mendidik anak lebih ke agama, lebih rajin gitu dalam beribadah dengan segala macam.

Ini Kementerian Agama mencatat ada lebih dari 26.975 pondok pesantren di Indonesia.
Dengan tak kurang dari 2,65 juta santri yang belajar di pondok pesantren.
Tim Liputan CNN Indonesia.